Gara-gara kamu semua jadi susah.
Maksud kalian apa sih?
Begitu kamu dan Mening datang ke panti kita.
Kita semua malah diusir. Kenapa
Ma, Mama ngapain sih di sini?
Kayaknya tadi Mama lihat orang yang pernah Mama temuin di sini.
Untung aja tadi aku buru-buru pindah.
Kalau enggak pasti aku ketahuan.
Aduh, untung aja.
Aku yakin kamu pasti gak jauh-jauh dari Paraka.
Kamu pasti ada di area hotel ini.
Mana sih dia?
Kamu ngapain di sini?
Kenapa bisa ketemu Mas Vero di sini sih?
Aku ke sini sengaja mau nemuin kamu, Mas.
Aku gak mau pernikahan kita sampai berantakan.
Aku juga gak mau.
Aku gak mau sedikit pun ribut sama kamu.
Aku mau kamu jalani program kehamilannya.
Nurut sama aku.
Apa pun aku akan lakukan untuk suami aku.
Makasih ya sayang.
Kalau gitu aku segera bikin janji sama dokter ya.
Kamu nyari siapa sih?
Kok kayak gelisah gitu?
Aku gak nyari siapa-siapa kok.
Aku lapar.
Iya, Bu, aku juga lapar.
Sabar ya, Nak, ya.
Kita udah gak punya lagi bahan makanan buat dimasak.
Karena stok makanan kita itu udah dihancurkan sama mereka.
Gimana kalau kita minta bantuan dari warga aja?
Siapa tahu mereka akan bantu kita.
Kasian teman-teman kedinginan dan kelaparan.
Enggak, nak, enggak. Ibu nggak mau menyusahkan mereka.
Kan kita mintanya seikhlasnya.
Insya Allah mereka nggak akan kesusahan.
Tapi Bening, lihat deh.
Di luar itu lagi hujan deras lagi.
Tapi kan ada payung. Aku bisa pakai itu.
Bu, tunggu di sini ya.
Bening, aku ikut temenin kamu ya.
Gara gara mereka kita jadi diusir dari panti asuhan.
Iya, bener tuh, Bon.
Gara-gara mereka tuh. Betul itu.
Eh, kita kerjain mereka.
bening bening bening

Lah, kan.
Kamu yang nabrak bening.
Eh, kok jadi kita yang disalahin sih?
Mau tahu kamu? Orang.
Aku jelas-jelas lihat sendiri kok. Kamu yang nabrak Bening.
Добрался.
Lagian aku nggak apa-apa kok.
Gara-gara kamu semua jadi susah.
Kalian apa sih?
Begitu kamu dan Mening datang ke panti kita, kita semua malah
Kenapa kalian jadi nyalahin aku?
Udah, Zura.
Lebih baik kita pergi saja.
Biar kita lebih banyak dapat makanannya.
Ya udah, aku ke sana ya.
Udah nggak usah, Bening.
Kamu lebih butuh payung ini.
Enggak, aku takut kamu kehujanan.
Kamu harus pakai payung ini.
Kalau aku udah terbiasa sama air hujan.
Dipakai ya.
Rumah.
Assalamualaikum, Ibu, Pak.
Ada apa ya, Dek?
Aku dari panti asuhan sana.
Oh, ada dari panti asuhannya Bu Wati.
Kami udah dengar kesusahan kalian.
Aku ke sini sebenarnya untuk minta bantuan.
Kami warga di sini tidak akan tinggal diam.
Kami udah menyiapkan bantuan.
Susah bawanya.
Aku pamit dulu ya.
Alhamdulillah ya Putri. Warga-warga.
Di sini udah baik.
Ngomong, mereka udah kasih.
coba ini siapa dirini
Kasih atas.
terima kasih atas dukungan anda